Masih sering melanggar rambu lalu lintas?
Cuek dan arogan di jalan raya?
Pikirkan matang-matang ya.
Jangan kaget kalau tiba-tiba Anda diberhentikan petugas seperti ini.
Kalau sudah begini, Anda tak bisa mengelak.
Bapak melanggar peraturan lalu lintas.
Suka tidak suka.
Terima ya surat cintanya.
Penggunaan kamera mobile yang sengaja dipasang di beberapa motor dan mobil patroli Ditlantas Polda Jambi ini.
Ternyata cukup efektif menjaring para pelanggar lalu lintas.
Yang sengaja menghindari jalan yang telah terpasang kamera pengawas.
Belum sepekan sejak digelar serentak di 12 kepolisian daerah.
Satlantas Polresta Jambi telah mengirimkan 75 surat tilang elektronik.
Dengan beragam pelanggaran.
Mulai dari menerobos traffic light.
Tak pakai helm saat mengendarai sepeda motor.
Hingga suara bising knalpot kendaraan.
Jadi Bapak mengakui ya?
Bukti-bukti yang ditampilkan ya? Ya, betul Pak.
ya betul lah
Kita yang melaksanakan patroli mobile.
Baik menggunakan roda 2 maupun roda 4.
Yang terpasang kamera.
Dan terhubung dengan back office.
Di mana nanti akan mengcapture.

pertama tama yang akan meng capture

pertama tama yang akan meng capture
Kendaraan yang melakukan pelanggaran.
Selain demi menjamin keamanan dan keselamatan di jalan raya,
Kehadiran inovasi tilang elektronik.
Dibuat untuk memenuhi keinginan masyarakat.
Khususnya bidang pelayanan yang dilakukan Ditlantas.
Nugroho Kusumawan, Jambi.